Pembunuhan yang disertai dengan pembakaran yang dilakukan oleh seorang istri terhadap suami dan anak tirinya akhirnya terungkap.
Utang piutang menjadi motif pelaku menghabisi nyawa dua orang terdekatnya tersebut.
Dan berikut kronologinya.
Pelaku yang merupakan istri muda korban menyewa empat pria untuk menghabisi nyawa suami dan anak tirinya di kediaman mereka di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Istri muda beserta seorang anak kandungnya membawa kedua korban yang telah tewas ke kawasan Cidahu, Kabupaten Sukabumi.
Mereka kemudian membakar mobil yang berisi kedua korban.
Saat terjadi ledakan mobil, anak dari istri muda ini turut terluka bakar.
Setelah api padam, warga di sekitar dikejutkan dengan dua jenazah dalam kondisi terpanggang yang ada di dalam mobil.
Polisi melakukan olah TKP memastikan bahwa dua korban yang terbakar di dalam mobil sudah tewas terlebih dahulu.
Tim Subdit 1 Jatanras Polda Jabar kembali melakukan olah TKP di lokasi yang terbakar.
Seorang saksi mata menuturkan sebelum mobil terbakar, ada satu mobil lain yang parkir di dekatnya.
Ia juga melihat seorang wanita turun dari mobil yang terbakar dan naik ke mobil di sebelahnya.
Rumah Sakit Polri Jakarta Timur berhasil mengidentifikasi kedua jasad korban.
Keduanya berjenis kelamin laki-laki, yaitu Edi Chandra Purnama 54 tahun dan anaknya Adi Pradana 23 tahun.
Petugas gabungan Direskrimum Polda Jawa Barat dan Polres Sukabumi berhasil menangkap istri muda di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan.
Masalah rumah tangga dan utang piutang menjadi motif pelaku menghabisi nyawa kedua korban.
Dua dari empat tersangka eksekutor yang dibayar oleh AK untuk
Meracuni korban tiba di Polda Metro Jaya.
Keduanya mengaku dijanjikan uang sebesar 500 juta rupiah, namun baru menerima 8 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.